Untuk menemui suamiku. Ngerti? Jangan ganggu aku. Saya yakin Bu Maya pasti sudah lama sekali sangat menginginkan.
Semoga berhasil, Bu Maya.
Kalau gitu saya cek aja, Pak.
Kalau kamu turun, Bu Maya ngeliat kamu.
Akhirnya semuanya berantakan.
Kita harus sabar, Fit.
Karena saya nggak mau rencana kita ini berantakan.
Sesuatu yang jahat buat Tasya.
Orang kayak Bu Maya itu nggak mungkin tinggal diem aja.
Dia udah dipermaluin Natasha.
Tapi yang kita lakuin sekarang apa, Pak?
Nah itu dia, Fit.
Iya, Pak Tristan.
Ya, saya mengerti.
Iya, baik, Pak.
Itu sertifikat rumah.
Dan sudah menjadi apa?
Menjadi milik aku sepenuhnya.
Karena sudah atas nama aku.
Ya, mungkin saja kamu bisa berkuasa.
Menguasai Cafe Pelangi.
Tapi rumah ini.
Sudah sepenuhnya menjadi
Sama semua yang berhubungan sama ibu.
Aku akan masuk.
Ambil barang-barang aku.
Dan aku gak bakalan pernah balik lagi ke sini.
Kami cepat, tanggas, dan tanggap.
Nggak usah, nggak perlu repot-repot.
Sudah kami lakukan buat Anda.
kau itu sudah ada
Ibu sama Maudi nggak punya hak atas rumah ini. Karena rumah ini punya ayah. Aku nggak
Akan tinggal diam melihat kalian berbuat curang kayak gini. Aku janji, Bu. Aku akan ngerebut rumah ini dari
Ibu dan Maudy. Mau merebut? Oh wow, aduh takut sekali. Silakan aja lakukan. Tapi kayaknya kamu
Hanya bisa ngelakuin itu dalam mimpi deh. Bener, Mami. Terus sekarang kita harus apa lagi nih? Apalagi ya, apa kita sekalian bakar
Aku janji ya, aku akan terus berusaha nyari cara untuk ngambil Rumaya dari Ibu Maya. Aku tahu.
Rumah itu berarti banget buat kita.
Apalagi semua kenangan ibu ada di rumah itu.
Aku janji ya. Aku janji aku akan ngambil rumah itu lagi.
Randi, apalagi sih yang perlu kamu jelasin? Semua tuh udah jelas, aku lihat sendiri.
Enggak, Sya. Gue yakin banget lu nggak tahu yang soal ini.
Sama satu lagi.
sama satu lagi
Lagu lama lo, Ran.
Gue tahu nih.
Sekarang pasti lo lagi bagus-bagusin nama lo depan Tasya supaya lo dibilang hero, ya kan?
Gue gak bakal lama, Ran.
Tasya itu nggak buta.
Dia tahu mana orang yang baik, mana yang pura-pura baik.
Kita lihat aja deh.
Kabar gembira, kabar gembira.
Kok pecicilan kayak begini sih? Kenapa?
Dengerin saya dulu.
Saya sudah berhasil.
Kamu kayak orang gila deh, berhasil apaan? Maksud kamu apa?
Aduh, saya udah nemuin Pak Mahendra dong.
Saya udah nemuin.
Yang benar, yakin? Yakin kamu?
Persen saya yakin.
Kalau di situlah tempat mereka menyembunyikan Pak Mahendra.
Udah, jangan buang waktu lagi, kita langsung ke sana.
Yakin ini tempatnya, Mi?
Kalau menurut informasi dari Ferry, di sini tempatnya.
Mudah-mudahan dia nggak salah kali ini.
Maya sama Pak Udi kok ada di sini?
Gue harus selidikin Pak Mahendra.
Oke, kita harus cepat-cepat.
Karena sekarang Ferry lagi ambil ambulans.
Buat bawa papi keluar dari tempat ini.
Ya, kita harus cepet-cepet dong, Ri.
Jangan sampai Tasya atau Tristan sempat lihat atau tahu.
Dok. Iya Pak Tristan, apa kabar?
Gini dok, saya butuh bantuan dokter.
Istri Pak Mahendra dan anaknya.
Maaf, maksud saya istri dan adik tiri Tasya mau datang ke sini.
Dan saya minta bantuan dokter.
Tolong tahan mereka supaya mereka nggak bawa Pak Mahendra keluar dari klinik ini, dok.
Saya butuh bantuan dokter.
Sementara saya melakukan sesuatu, dokter bilang ke resepsionis supaya nahan mereka, Dok.
Baik, Pak Tristan.
Saya akan segera menghubungi resepsionis dan meminta dia menahan mereka sebisanya.
Terima kasih, Dok.
Selamat siang, Pak.
Ya, selamat siang Ibu. Ada yang bisa saya bantu?
Apa ada pasien yang bernama Pak Mahendra dirawat di klinik ini?
sebentar ibu saya sebentar
Cek dulu.
Mission kalau kamu ya. Oh iya.
Begini, aku ini istrinya.
Dan Pak Mahendra itu dibawa sama anakku tanpa seizin aku.
Kalau boleh tahu beliau dirawat di kamar berapa?
Sebentar ya, Bu, saya angkat telepon dulu.
Oh iya, selamat siang, Dok.
Maaf Bu, barusan dokter bilang kalau Pak Mahendra belum bisa dibawa pulang.
Kok nggak bisa? Kenapa? Aku ini istrinya loh. Aku punya hak.
Iya, Bu, saya ngerti. Tapi saya cuma menjalankan prosedur kerja.
Dan barusan dokter bilang kalau Pak Mahendra belum bisa dibawa pulang karena bisa membahayakan keselamatannya.
Kesel. Ah, nonsense.
Sementara resepsionis bisa nahan mereka.
Gue harus telepon Tasya.
Udah, lo tenang aja.
Gue bakal cariin tempat yang lebih baik dan lebih aman buat lo.
Dan juga bokap lo.

Aku nggak mau ada hubungan apa-apa lagi sama dia.

Oke, sekarang Tasya nggak ada. Biar gimana pun gue harus cari cara gimana caranya gue mencegah.
Bu Maya untuk bawa Pak Mahendra keluar dari sini. Resepsionis itu nggak akan bisa lama.
Bu Maya. Apa ya, apa ya? Apa nih? Aku ini istrinya. Aku berhak ketemu sama beliau. Aku mau bawa dia pergi.
Dari klinik ini ke klinik yang lebih layak. Iya Bu, saya ngerti. Tapi dokter bilang barusan kalau Pak Mahendra
Belum bisa dibawa pulang. Aduh, kok mereka bisa ada di sini?
Sih, aku harus melakukan sesuatu.
Tasya, Tasya, kamu ada di mana? Sekarang juga kamu harus datang ke klinik. Ayah kamu dalam keadaan
Bahaya, Tasya. Ibu tiri kamu dan adik tiri kamu ada di sini. Cepet, Tasya, kamu harus ke sini sekarang.
Kenapa lu sih? Ron, tolong kamu anterin aku ke klinik ayah sekarang.
Apaan? Ayahku.
Lagi dalam bahaya, Ran. Kamu harus anterin aku sekarang.
Oke. Lo tenang dulu ya. Gue bakal anterin lo.
Tasya bisa tahu sih kalau bokapnya dalam bahaya? Tahu dari mana?
Wah, aneh nih. Ini benar-benar aneh.